Olahraga ekstrim lain juga dilakukan oleh tentara dari Garda Nasional Rusia.
Mereka mengadakan sesi pelatihan yang melibatkan berbagai atraksi udara termasuk skydiving di langit Moskwa.
Para prajurit melakukan terjun payung serta berlatih turun melalui tali dari helikopter dan melakukan penyelaman.
Anggota unit penyelam Skuadron Respon Cepat Khusus Garda Nasional RYS ikut dalam pelatihan.
Setelah mendarat di zona penurunan yang ditentukan, para prajurit melakukan tugas di bawah air sebelum diterbangkan kembali.
Pelatihan parasut dan tanpa parasut ini disebut bertujuan untuk membekali para prajurit dalam metode penyebaran khusus.